Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengakui adanya kesalahan prosedur yang dilakukan oleh pihak Syahbandar.
Terkait kecelakaan kapal Lestari Maju di perairan Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan.
Dan saat ini pihak KNKT telah diterjunkan ke lokasi untuk melakukan penyelidikan.
Usai melakukan kunjungan di lokasi karamnya kapal KM Lestari Maju,
Budi Karya menggelar jumpa pers di Bandara Sultan Hasanuddin Makassar pada Rabu sore.
Meski tidak merinci jumlah korban dan penyebab karamnya kapal naas itu,
Budi Karya mengaku adanya dugaan kesalahan prosedur yang dilakukan pihak Syah Bandar.
Yakni jumlah penumpang yang berbeda dari yang tertera di data manifest.
Terkait dugaan jenis kapal yang tidak sesuai dengan peruntukannya,
Budi mengaku telah menugaskan Ketua KNKT untuk menyelidiki hal itu.
KM Lestari Maju disinyalir merupakan kapal jenis pengangkut barang.
Yang malah dipergunakan untuk mengangkut penumpang.

di melebihi juga dari manifestnya
Nah, itu lebih. Berapanya saya menunggu sampai nanti.
KNKT saya tugaskan untuk stay di Selayar.
Untuk mengklarifikasi semua surat-surat.
Semua keadaan kapal.
Supaya ada suatu kepastian berkaitan dengan sinyalemen itu.
Apabila ternyata itu bukan kapal yang layak untuk dilakukan.
Kami akan melakukan tindakan tegas kepada operator.
Bahkan tentunya itu ada sanksi pidana yang.